Emang kita mau ke mana? Makanya lo mandi dulu. Nanti habis mandi kita turun ke bawah, kita ke kolam renang santai di situ.
Gua ya? Perasaan dari tadi gua ngapa-ngapain deh. Kenapa si Raka marah-marah terus? Jangan-jangan dia kesambet lagi. Ya. Kalau pemandangannya kayak gini sih gue bisa lupa sama puasa gue. Eh, puasa apaan kayak begitu? Ngaco lu. Kenapa sih kayak gue serba salah banget ya?
Gue puasa salah, nggak puasa juga salah.
Ya emang lo salah.
Kah, lu tuh kenapa sih dari tadi marah-marah terus?
Padahal gue rasa gue gak punya salah sama lo.
Udah diem ah.
Wah, gawat. Bisa batal nih puasa kita kalau nggak buru-buru pergi.
Dim, cabut yuk.
Gua lagi liat pemandangan bagus.
Pemandangan-pemandangan apaan? Lu mau apa puasanya batal? Udah ayo.
Eh, kakak, lu tuh gimana sih tadi ngajakin kolam renang, sekarang lu ngajakin cabut.
Udah jangan banyak protes, gue tahu maksud lo.

Emang gua anak kecil apa lu jewer-jewer terus?
Lu tuh aneh hari ini tuh hidup lu gak jelas loh.
Udah marah-marah dari tadi.
Gue tanya gue salah apa lu marah-marah juga.
Dijewer-jewer kayak anak kecil lah.
Sekarang gue lagi liat pemandangan bagus malah lo ajakin cabut juga.
Eh, ini bulan puasa, lo jangan macem-macem.
Kalau bukan bulan puasa boleh dong.
Kita mau ke mana sih?
Ya ngapain kan saya menunggu beduk, kita bisa tidur-tiduran nonton TV.
Main lah, yuk.
Lagi gak mood nonton TV, gue mau jalan-jalan.
Ah, enggak percaya gue lo jalan-jalan.
Lo pasti bakal balik lagi ke kolam renang liat cewek yang tadi, ya kan?
Eh, lu tuh egois banget sih.
Bodoh.
Udah. Aku rela berpisah dengan kamu. Ngerti?
Eh, kok diganti sih?
Ya gue mau ngecek aja, siapa tahu channel yang tadi lupa nayangin azan.
Tapi ini nih yang disebut nikmati berpuasa.
Jadi kan lu menunggu-nunggu saat buka puasa, ya kan?
Eh, lu ntar mau ke kafe gak?
Kok males sih?
Habis lu dari tadi marah-marah terus sama gua.
Lu bohongin gua lagi, sok-sok ngajakin kafe biar gue seneng gitu.
Enggak, ini gue serius.
Ini yang serius.
Doa dulu, baru boleh minum.
Enggak, udah ayo ikut gue ini ke kafe.
Lo kan suka nyanyi tuh.
Siapa tahu lo bisa nyanyi di sana.
Hai. Kampungan banget sih lo.
Boleh kenalan nggak?
Lo genit banget sih.
Kamarnya di sini.